Tidak ada gejala, tapi ini sangat berbahaya.
Yang tanpa gejala ini yang berbahaya karena bisa menularkan ke yang lain.
Tim gugus tugas COVID-19 Kota Bogor mengevakuasi seorang karyawan toko pakaian di Pasar Bogor Kota.
Hal ini dilakukan setelah pemilik toko dinyatakan positif virus corona.
Petugas kemudian melakukan tes swab terhadap sejumlah pedagang lainnya yang kiosnya berdekatan.
Guna menghindari risiko penyebaran, Pemkot Bogor terpaksa menutup operasional pasar selama beberapa hari ke depan.
Sebelumnya, dari sekitar 500-an warga dan pedagang yang mengikuti rapid test pada 11 Mei,
Satu pedagang asal Kabupaten Bogor.
Dinyatakan positif usai dilakukan uji swab lanjutan.
Kabupaten ya sudah dikoordinasikan dengan Dinas Kesehatan Kabupaten untuk di tracing.
Tracing saudara, keluarga, teman mungkin.
Tapi tracing pengunjung ini yang mengerikan dari pasar.
Hingga kini, tim gugus tugas masih melakukan penelusuran guna memetakan klaster penyebaran pedagang tersebut.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.